Berbagai upaya dilakukan pasangan suami istri yang belum memperoleh keturunan. Salah
Satunya dengan menggunakan teknologi in vitro fertilization atau bayi tabung. Apakah metode
Ini memiliki tingkat probabilitas tinggi untuk menghasilkan bayi yang diidamkan dan seperti.
Apa prosesnya? Berikut laporan lengkap koresponden kesehatan CNN Indonesia Arman Helmi.
Impian mendapatkan keturunan menggunakan teknologi in vitro fertilization atau program
Bayi tabung masih menjadi harapan bagi sebagian masyarakat. Hal inilah yang dialami oleh pasangan.
Suami istri Ria dan Tezar. Di usia pernikahannya yang telah berjalan 9 tahun ini, sang istri
Sempat dinyatakan mandul. Meski gagal dalam program bayi tabung pertama dan kedua, mereka
Tidak patah semangat.
Pada program bayi tabung ketiga, akhirnya Ria positif hamil. Alhamdulillah kita juga emang.
Nggak jadi ganti dokter. Dan alhamdulillah yang ketiga sekarang udah 32 minggu gitu kan, makanya Masya Allah.
Jadi ya itu, dan sekarang saya juga sama teman-teman juga yang udah banyak yang patah semangat kan gitu.
Ternyata memang untuk program ini kalau dibilang capek pasti capek. Karena saya dari 2019 ke by
tabung pertama dua ribu sembilan belas bayi tabung kedua di dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh
Bayi tabung ketiga 2021, itu benar-benar kayak nggak berhenti. Kalau ditanya capek, capek gitu. Kalau ditanya patah semangat, adalah rasa itu gitu.
Lain halnya pengalaman pasangan Ira dan Gilang. Mereka telah berhasil mendapatkan buah hati lewat program bayi tabung pada 4 tahun lalu.
Kini mereka kembali menjalani program bayi tabung untuk anak kedua.
sempat kemarin tuh april april saya udah mulai konsul ya kodorola ternyata kondisi hormon ternyata memang kurang baik gitu

Qadarullah ternyata kondisi hormon ternyata memang kurang baik gitu.
Kan kemarin itu jadi harus mengulang. Pikir saya kan udah sekali udah jadi gitu kan ya, ternyata nggak semudah itu juga, tapi memang lebih mudah lah daripada yang awal.
Nggak serumit yang awal lah istilahnya gitu. Jadi sekarang udah mulai konsul yang ketiga lagi lah, bisa dibilang yang ketiga kalinya ya untuk yang program yang kedua kali dua ini gitu. Anak kedua ini. Gitu.
Insya Allah mudah-mudahan sekarang lancar.
Pakar bayi tabung sekaligus dokter spesialis kandungan dan kebidanan.
Dari Klinik Morula.
dari klinik morula ivm
Jakarta, Ivan Rizal.
Mengatakan, saat ini program bayi tabung sudah sangat maju.
Dari sisi penerapan teknologi,
Dan standarisasi praktisi, klinik hingga rumah sakit.

Bila dulu proses penggabungan sel telur dan sel sperma.
Dilakukan di dalam tabung.
Kini proses ini bisa dikerjakan menggunakan
Nah, dengan teknologi time lapse yang ada seperti ini,
Memang ini adalah suatu.
Kita kenal sebagai morfokinetik.
Di mana perkembangan dari si embrio tersebut kita amati.
Dengan periode yang sangat mengikuti waktu.
Yang nanti akan melihat kapan waktu-waktu yang kita bilang bahwa ini.
Embrio yang mestinya berkembang.
Untuk sekian hari mestinya.
Berubah menjadi berapa sel.
Dia ketinggalan nggak atau kecepatan nggak.
Nah, itu adalah suatu upaya kita untuk bisa mengevaluasi.
Mana embrio yang kita perkirakan lebih bagus.
Seperti contohnya adalah embrio ini.
Ini adalah embrio yang sudah
Jadi embrio yang sudah mateng.
Siap untuk ditanamkan.
Ke dalam rahim si ibu.
Ke dalam rahim ibu, sel embrio dimasukkan.
Ke dalam alat yang berisi.
Beberapa ruang yang di dalamnya.
Dilengkapi kamera dan visualnya dapat.
Dilihat pada layar monitor.
Untuk memantau perkembangan sel dari waktu ke waktu.
Sesuai dengan ketentuan yang
Ditetapkan, biasanya 5 hingga 6 hari.
Untuk meningkatkan peluang kehamilan,
Dan menurunkan resiko keguguran.
Bahkan risiko memiliki anak dengan kromosom abnormal.
Sebelum ditransfer ke dalam rahim ibu.
Nah dok, bagaimana dengan teknologi PGTA itu?
Karena ini memang.
Satu highlight yang kita memang.
Perlu sampaikan, terutama banyak pada pasien kita.
Yang datang itu terlambat.
Dan juga dari cadangan telurnya.
Nah, pada saat kita mempunyai
Atau yang good gitu ya.
Andai kata kita mencoba untuk
Bahwa embrio tersebut normal.
Atau enggak secara kromosom ya.
Pada pasien yang usianya
Udah di atas 38.
Mencapai 80%.
Nah, kalau nggak normal ya nggak bakal nempel. Ya.
Dan di sinilah pentingnya kita.
Untuk bisa memberikan.
Edukasi yang tepat dan.
Kalau memang embrio ini adalah embrio yang sehat,
Chance untuk dia hamil cukup tinggi.
38 ke atas.
Program bayi tabung bisa berhasil dengan catatan.
Kualitas sel telur dan sel sperma.
Masih relatif baik.
Kualitas sel telur ini dipengaruhi usia.
Biasanya perempuan usia di atas 30
Tahun, cadangan sel telurnya.
Mulai berkurang hingga usia 4.
Tahun. Setelahnya,
Perempuan akan memasuki fase.
Menopause. Sementara kualitas
Terhadap keberhasilan bayi tabung.
Gaya hidup merokok, minum alkohol,
Dan terpapar polutan.
Dapat menyebabkan kualitas sel sperma.
Menjadi tidak baik.
Sejak pertama kali diperkenalkan.
secara global pada seribu sembilan ratus tujuh puluh
Terdapat 8 juta anak di seluruh dunia.
Yang lahir dan diproses.
Dengan program bayi tabung.
Dengan adanya time lapse technology.
Sebagai penunjang teknologi IVF.
Dapat meningkatkan peluang terjadinya kehamilan 50.
Secara kumulatif pada pasutri yang
Sudah pernah menggunakan atau mencoba program.
Bayi tabung satu atau dua kali.
Dengan memperhatikan beberapa faktor.
Yang pertama, usia pernikahan tidak boleh terlalu lama.
Kemudian usia perempuan sebaiknya.
Di bawah 35 tahun, serta memperhatikan.
Arman Helmi, Galuh Prestisa, Jakarta.